Sejumlah pengendara sepeda motor melayangkan protes saat terjaring operasi Lintas Jaya di Jalan Pati Baru, Gambir, Jakarta Pusat, Kamis pagi.
Salah seorang pengendara sepeda motor yang kedapatan tidak menggunakan helm saat berkendara ini protes.
Lantaran telah menurunkan penumpang yang tidak mengenakan helm, namun masih diberikan sanksi.
Di lokasi yang sama, pengendara sepeda motor jenis Vespa ini juga protes.
Ia mengaku tak mengetahui adanya larangan penggunaan stiker pada nomor kendaraan.
Operasi Lintas Jaya yang digelar petugas gabungan Dinas Perhubungan DKI Jakarta bersama TNI dan Polri merupakan kegiatan rutin yang digelar hingga tanggal 3 Oktober mendatang.
Dan di sini kita gabung tiga pilar, yaitu terkait ini kita operasi Lintas Jaya. Nanti kita akan mengecek semua kelayakan kendaraan atau surat-surat masa berlakunya.
Yaitu untuk angkutan barang, yaitu STUK-nya, KIR.
Kalau angkutan penumpang, STUK maupun kartu pengawasan atau trayeknya. Nah,
Operasi menyasar para pengendara agar patuh berlalu lintas dan melengkapi surat kendaraan serta